Kita beralih ke informasi lain, pemirsa, hutan mati di Gunung Papandayan, Kabupaten Garut menjadi daya tarik tersendiri bagi para pendaki ataupun wisatawan.
Ribuan pepohonan yang sudah mati dan berwarna hitam masih bertahan di atas material lumpur kawah Gunung Papandayan.
Tidak hanya menikmati keindahan alamnya saja, hutan mati pun menjadi lokasi favorit untuk bersuah foto.
Pagi yang cerah di Kabupaten Garut, secerah wajah-wajah para pendaki yang hendak menuju puncak hutan mati di Gunung Papandayan, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Jangan khawatir bagi Anda pemula, karena Gunung Papandayan cocok bagi Anda yang baru ingin mencoba untuk menjelajah gunung.
Terdapat dua jalur untuk sampai ke hutan mati. Jalur kiri merupakan jalur pendek, namun cukup berbahaya karena tebingnya curam.
Ada juga jalur sebelah.
Kanan yang saya lewati ini, meski jaraknya lumayan jauh, namun sepanjang jalan melewati hutan cantigi, jalan berbatu dan lebar.
Saya langsung disuguhi pemandangan hijaunya pepohonan. Udara segar pun seketika menyambut.
Di tengah perjalanan pun hutan matinya sudah terlihat. Wah, saya pun tak sabar untuk segera sampai. Berada di ketinggian 2.665 meter di atas permukaan laut. Setelah melewati
Selalu selfie, baik view-nya ke kawah ataupun ke background di gunung ya. Karena pesonanya, kawasan ini pun menjadi daya tarik untuk para pendaki.
Ataupun hanya sekedar berwisata dan menghilangkan rasa penasaran.
Karena di sini sejuk ya, walaupun gersang.
Terus nggak begitu capek sih, dinikmati walaupun dari bawahnya terlihat sangat tinggi gitu.
Jalannya jelek, tapi setelah di atas, setelah menikmati keindahannya, kecapeannya terbayar.
Tujuan kita hanya untuk menguji kemampuan dengan usia yang udah di atas.
50, pengen kumpul-kumpul sama teman-teman, mencari lokasi-lokasi yang bisa dicapai dengan umur kita ini. Gitu.
Selain menikmati keindahan alam, tak jarang para wisatawan mengabadikannya dengan berfoto, termasuk saya. Cheers!